Papa hanya betulin blitz kamera papa ini.
Kebetulan baterainya lagi habis dan sekarang lagi diganti.
Tapi kok tumben sih Papa udah pulang dari rumah sakit sekarang?
Biasanya Papa pulang malam terus.
Bentar lagi juga Papa mau pergi lagi, sayang.
Papa pulang itu karena hanya mengambil kamera saja.
Kebetulan di kantor lagi ada tamu dari Jepang.
Dan kita mau foto sama-sama.
Siapa gue sebenarnya?
Sampai gue gak ngenalin diri gue sendiri.
Ngeliat wajah di cermin ini.
Gue kayak ngeliat wajah orang lain.
Masih bingung lihat wajah sendiri?
Antoni, kamu masih ingat nama aku?
Soalnya nama kamu tuh gak asing buat aku.
Aku sama sekali nggak inget kapan terakhir ketemu kamu.
aku nggak inget kamu sendiri
Kamu kan sekarang lagi amnesia.
Ya maklum lah.
Sama yang kamu sendiri aja.
Kamu gak inget, apalagi sama aku.
Dan aromaterapi di kamarku.
Belum tentu loh karena aromaterapi itu.
Kamu jadi sadar kayak gini.
Tapi aku makasih banget atas.
Usaha kamu selama ini.
Dan aku yakin.
Itu semua yang buat aku sadar.
Eh, jangan berterima kasih dulu.
Masih ada terapi kedua yang mau aku lakuin.
Supaya kamu cepat sadar.
Dan kamu cepet ingat sama kita semua.
Ya, mudah-mudahan aja.
Tapi aku makasih banget sama kamu.
Tau nggak? Aku jadi nggak.
Aku nggak tahu nama aku juga siapa.
Hukum pertama Kirchhoff tentang arus pada titik cabang.
Kita akan menyelidiki kuat arus pada rangkaian yang bercabang.
Untuk itu mari kita lakukan kegiatan 20.
Nyatakanlah kesimpulan Anda tentang kuat arus rangkaian. Astaga.
Baru 10 menit kok kayak udah setahun sih.
Sabar di, baru aja mulai.
Rangkaian untuk menyelidiki kuat arus.
Pada rangkaian yang tidak bercabang.
Ternyata keempat posisi parameter pada gambar dua.
Si Candy nunggu di luar, di.
Yang harus yang sama.
Biar kami ngerjain tugasnya tuh lebih konsentrasi.
Kami ngerjainnya di sana aja ya, Pak.
Madep belakang situ ya, Pak ya. Belakang, Pak. Hah.
Ini kan demokratis.
Belajar sambil membelakangi boleh.
Yang penting masuk otak ya.
Siapkan 3 buah parameter.
Buah baterai.
Dan dua buah lampu.
1 25. Susunlah rangkaian seperti pada gambar.
Dapatlah kita simpulkan bahwa.
Kuat harus dalam suatu rangkaian.
Yang tidak bercabang.
Rangkaian seri di mana?

A1.

Ketika saklar ditutup.
Dan ketiga secara bergantian.
dan ketika ketika saklar ditutup
Dari Pak Batri.

Tahu tuh di.
Masa Eyang Ria milih guru les kayak gitu?
jelek banget sih
Belajar itu dari bahan bukunya sendiri.
Belajar aja pakai bukunya dia.
Tapi pemilik toko buku sains.
Jadi gini, Steve, tadi gue denger Eyang Ria nelfon dia tuh.
Tapi menurut Eyang, pemilik toko buku sains itu lebih pinter daripada guru sains aslinya.
Soalnya ini kan dia udah banyak banget baca buku sains gitu.
Di, tapi percuma aja, Di. Dia tahu banyak hal tapi nggak ngerti cara ngajarinnya, ya kan?
Sama juga bohong nih. Dari tadi tuh kita dipunggungin terus, tau nggak?
Eh, ngomong-ngomong si Candy mana ya? Tadi kan kita buru-buru keluar untuk nyari Candy, lu gimana sih?
Heh. Sini.
Eh, di Steve, benar kan kalian mau datang di acara terapiku?
Berarti kita harus pakai pakaian rapi kayak waktu itu dong, Ken?
Tolong pinjemin gaun yang waktu itu aku adain sama Antoni dong.
Yang dulu, yang dulu. Masih ada kan?
Tenang aja, gaun itu masih ada kok.
Kalau nggak salah ada di lemari kamar tamu, iya.
Nanti aku juga bawain deh peralatan-peralatan pesta terus.
Hiasan-hiasan ruangan gitu dan segala macemnya nggak, Steve?
Ken, kamu juga butuh sound system kan, Ken?
Oh, itu semua biar aku aja, Ken, yang ngurus, Ken, tenang aja.
Waduh, makasih banget ya, thanks banget ya.
Udah mau dukung rencana aku ini.
Iya Ken, ini juga kan semua demi kebaikan Antoni.
Kalau kamu nggak ngasih ide kayak gini, waduh, kita berdua bingung banget ya, Ken.
Iya Ken, harusnya kita berdua yang berterima kasih kepada kamu, Ken. Iya.
Soalnya kamu udah mau nolongin sepupu kita itu.
Iya Ken, bener Ken.
Ya udah, sekali lagi makasih ya, Di, Steve.
Aku pergi dulu ya.
Aku anterin ke depan. Yuk.
Loh, tadi Candy keluar dari halaman ke sana kan sama Aldi dan Steven.
Kok sekarang nggak ada ya?
Diperbarui lagi nih. Di situ kali. Bacalah.
Kalian itu memang murid yang cerdas.
Kalian mendengarkan terus.
Dengan setia yang saya bacakan. Saya kasih.
Oh, berarti Steven dan Aldi ada di dalam.
Ini artinya kacamata harus.
Kacamata ini gak ada apa-apa kok.
Nggak salah lihat kok.